Para santri di Pondok Pesantren Nurul Hidayah Al Mubarokah Boyolali, Jawa Tengah.
Mengisi kegiatan menunggu berbuka dengan berlatih tarian sufi.
Dengan menarikan tarian yang berasal dari Turki ini.
Dapat membantu para santri untuk lebih fokus dan berkonsentrasi.
Siswa-siswi Pondok Pesantren Nurul Hidayah Al-Mubarokah Andong, Boyolali, Jawa Tengah.
Memiliki kegiatan unik di bulan puasa.
Para siswa-siswi mengisi kegiatan menunggu berbuka dengan berlatih tarian sufi.
Ya, tarian penuh makna religius berasal dari Turki ini.
Seminggu sekali ditarikan oleh para siswa-siswi.
Selain berlatih, jika sewaktu-waktu diundang untuk mementaskan tarian ini,
Para siswa juga belajar lebih fokus dan berkonsentrasi.
Tarian Sufi atau yang dikenal juga sebagai Whirling Dervish.
Dianggap dapat menjadi bagian dari meditasi.
yang diperlukan untuk mengembangkan kemampuan
Kaitannya erat dengan tasawuf.
Hal inilah yang membuat para penari sufi bisa berputar selama berjam-jam tanpa merasa pusing.
Kalau senang sulit sih.
Waktu ngendaliin kalau nggak rata.
Pusing atau gimana?
Niku kalau pertamanya pusing sih.
Selama menari sufi itu yang doa-doa.
Al-Fatihah.
Para siswa-siswi pondok ini pernah mengikuti acara yang dilakukan 999 penari sufi.
Dalam acara Harlah Muslimat NU.
Yang berlangsung di Stadion Gelora Bung Karno Senayan, Jakarta.
Pada Minggu 27 Januari 2019 yang lalu.
Hingga saat ini, para siswa-siswi pondok yang menjadi penari.
Lebih dari 40 orang termasuk siswi pondok.
Tari Sufi itu istilahnya untuk mengajarkan anak-anak.
Agar supaya hati mereka juga terlatih.
Untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena tari sufi itu sendiri yang diciptakan oleh
Syekh Jalaluddin Ar-Rumi.
Di mana beliau adalah seorang sufi.
Itu dalam rangka untuk.
Mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sehingga anak-anak diajarkan tari suku.
Paling tidak mereka selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dengan jalan seperti yang diajarkan oleh Syekh Jalaluddin Ar-Rumi.
Whirling Dervish pertama kali dipertunjukkan di wilayah.
Anatolia, Turki pada abad ke-13.
Tarian ini diciptakan oleh seorang pria filsuf.
Sekaligus penyair pada masa itu.
Yang berasal dari Persia bernama Maulana Jalaluddin Rumi.
Konon ketika Samsudin Tabris, guru spiritual Jalaluddin Rumi meninggal dunia,
Ia mengalami kesedihan yang mendalam.
Kemudian Rumi mengekspresikan kesedihannya dengan berputar-putar.
Dan menyadari bahwa manusia itu fana.
Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.